Semangat untuk datang di markas besar.
Partai Bulan Bintang. Saya ingin perkenalkan satu persatu.
Sebelah kanan saya Wakil Ketua Umum Saudara Habibur
Bin Nabi.
Khairil anam.

Yang paling ujung.
Saya ingin mendengar suaranya. Republik Indonesia, Bapak Haji Insinyur Joko. Menghargai dan berkali-kali kami mengatakan bahwa Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa adalah orang yang memegang posisi paling utama untuk mendampingi.
Menghargai dan berkali-kali kami mengatakan bahwa.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa adalah
Orang yang memegang posisi paling utama.
Untuk mendampingi calon wakil presiden di Pak Prabowo Subianto.
Loh, kan saya tadi mengatakan.
Kans paling utama untuk mendampingi Pak Prabowo.
Namanya Abdul Muhaimin Iskandar.